Pernyataan Muhaimin Iskandar yang menginginkan posisi calon presiden untuk menjadi syarat PKB masuk dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Dinilai sebagai momentum yang harus digunakan PKB.
Terlebih di saat KIB masih menjajaki sejumlah nama potensial dalam Capres 2024.
Menurut Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait,
Pernyataan Caimin harus dilihat sebagai bentuk apresiasi PKB kepada koalisi KIB.
Yang dinilai prospektif untuk meraih kemenangan dalam pemilu 2024 mendatang.
Ia juga menilai positif pernyataan Caimin yang siap maju sebagai capres.
Meski belum melakukan komunikasi dengan sejumlah partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Sehingga membuka opsi figur pilihan yang akan ditentukan oleh KIB ke depan.
Karena itu ia mengimbau KIB tidak membuat pernyataan yang bersyarat penolakan kepada Cak Imin.
Karena segala kemungkinan tentang opsi koalisi masih terbuka lebar.
Apresiasi ya lahirnya KIB karena ini dianggap bagian dari kristalisasi menuju Pilpres.
Kalau saya pribadi mendatang Pilpres 2024 akan diikuti tiga pasang.
Cuman kan karena wartawan tanya, Pak Muhaimin mau gabung nggak dengan KIB?
Muhaimin jawab, ya oke, asal saya calon presidennya.
Nah, bagi kami atau saya.
Selaku Wakil Ketua Umum DPP PKB, tentu saya merasa senang.